Ada sebuah cerita dari Sulawesi Tenggara.
Cerita tentang jejak peradaban Islam masa Kesultanan Buton yang masih terjaga hingga kini.
Tradisi mereka menjalankan ibadah di sebuah masjid kuno.
Hingga bagaimana pengabdian wanita penjaga makam imam yang sakral di Pulau Muna.
Mari mengenal sebuah seni tradisi lisan yang berada di ambang kepunahan.
Itu moduka kaherua na batua koni manga inchi ya situ.
Inilah cerita peradaban Islam di negeri Seribu Benteng.

Aku
Berada di Tenggara Sulawesi, Pulau Buton menyimpan banyak kisah.
Perjalanan menapaki peradaban Islam.
Di wilayah yang dijuluki Negeri Seribu Benteng ini,

perjalanan menapaki peradaban islam
Buton, Kota Bau.
Masjid Agung Keraton Kesultanan Buton adalah salah satu masjid tua di Pulau Buton.
Lokasinya di dalam wilayah Benteng Keraton Kesultanan Buton.
Merupakan bentuk akulturasi dari berbagai tradisi di Nusantara.
Atapnya ini dibangun berbentuk limasan yang disusun bertumpang dua.
Atap bangunan bertumpang seperti ini banyak ditemukan di bangunan masjid-masjid kuno di Indonesia.
Sementara dinding berlekuk di kiri kanan tangga masuknya ini mirip seperti tangga yang terdapat pada candi-candi di tanah Jawa.
Anak tangga masuk masjid ini berjumlah 17.
Sama dengan jumlah rokaat sholat dalam sehari.
Sementara 11 jendela dan satu pintu merupakan analogi 12 lubang pada manusia.
Setiap laki-laki yang hendak memasuki masjid ini wajib mengenakan songkok.

Masjid ini menjadi salah satu jejak peradaban Islam di Kesultanan Buton.
Islamisasi itu datang pada tahun 1400.
Datang lewat Kamaru.
Dan pembawa Islam pertama adalah Syekh.
Berasal dari Patani.
Setelah datang Syekh Abdul Wahid,
Kemudian dia mempelajari Islam.
Dan secara perlahan-lahan ketatanegaraan dirubah menjadi kesultanan.
Setelah itu, mulai mengajarkan proses islamisasi kepada masyarakat.
Meskipun sesungguhnya masyarakat itu sudah pernah mendengar ajaran syahadat.
Pada akhirnya agama Islam.
Orang, termasuk imam masjid. Nah, di dalam 18 orang itu ada yang dinamakan Tungguna Aba.
Tungunaba itu istilah sekarang katanya bahasa Indonesia tempat bertanya.
Ada istilah itu dari kalangan Moji atau Walaka.
Jadi Tunguna Aba ini adalah sebagai koordinator.
Kalau misalnya ada pelaksanaan-pelaksanaan sifatnya keagamaan atau sifatnya budaya.
Ada tradisi menarik di masjid ini.
Sarana Hukumu melakukan sejumlah ritual khusus setiap sholat Jumat.
Sebelum waktu sholat Jumat, setibanya di masjid,
Imam masjid akan berdiri menghadap Kasulana Tombi atau tiang bendera.
Yang berada di samping masjid sebagai alam arwah.
masjid di jumat
Kasola Tombi itu adalah kita melirik.
Kita melirik dan berzikir.

Sesuai yang dikehendaki. Nah.
Bagaimana lautan itu kita minta rezeki, ya, isinya lautan, kita minta rezeki.
Supaya dinaikkan di daerah untuk kemaslahatan semua makhluk.
Kemudian, imam meminta izin kepada Lakina Agama.
Untuk memanjatkan doa di Serambi sebagai alam mitsal.
Kita minta keselamatan manusia-manusia yang langgar.
Di lautan, semoga mereka diberi keselamatan.
Tiba dengan selamat di asalnya masing-masing.
Imam masjid juga menjalankan sholat dua rokaat.
Tepat di samping beduk sebagai alam ajsam.
Untuk menuju mirhab yang dianggap sebagai alam insan.
Sang imam berjalan di atas kain putih.
bagaimana keadaan dari seorang imam yang berjalan di atas kain putih
seorang imam berjalan di atas kain putih
Itu memberikan sebuah proses perjalanan rohani.
Seorang imam bermi'raj kepada Yang Maha Kuasa.
Jadi di saat itu tidak ada yang lebih penting.
Selain menghadap kepada Allah SWT.

Azan penanda waktu sholat Jumat di masjid ini sedikit berbeda.
Azan dikumandangkan oleh empat orang.
Hayya 'alal falah.
الفلاح.
Jadi itu adalah simbol bahwa di dalam Islam.
Memahami agama itu ada 4 tingkatan.
Ada yang hanya memahami syariat itu sendiri.
Kemudian ada yang memahami tarikat.
Dan ada yang memahami hakikat.
Dan bahkan ada yang memahami ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Maka keempat kelompok ini diundang.
Azan itu kan undangan untuk melaksanakan salat.
Tata cara khatib berkhotbah di masjid ini pun berbeda.
Sebelum berkhotbah, khatib meletakkan sebuah tongkat di antara jari kaki.
Seraya memanjatkan doa.
Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Di saat membaca khutbah, beliau memegang tongkat.
Memegang busur, bahkan pedang.
Seperti sholat Jumat pada umumnya,
Salat Jumat di masjid ini pun dilakukan dengan khusyuk.
Usai sholat, sarana hukumu berzikir.
Menutup jendela masjid seusai sholat Jumat.
Menjadi ritual yang tak boleh terlewatkan.
ketika masjid ini diundang
ketika masjid ini diundang
Menutup jendela itu artinya.
Meminta kepada Yang Maha Kuasa.
Untuk menolak semua malapetaka yang datang.
Kecuali yang betul-betul.
Telah menjadi takdir dari setiap orang.
Tapi kalau malapetaka itu masih bisa dijauhkan.
Berbagai macam jenis penyakit dan lain sebagainya.
Maka diminta kepada Yang Maha Kuasa untuk dijauhkan.

kebanyakan masyarakat di indonesia
telah menggunakan sholat jumat
masyarakat menggunakan sholat jumat
untuk menolak kekuatan yang terlalu besar
terdapat kekuatan yang terlalu besar
Aku
menjaga kekuatan yang terlalu besar
kepala masyarakat di indonesia
menjaga kekuatan yang terlalu besar
kepala masyarakat di indonesia
menjaga kekuatan yang terlalu besar
kepala masyarakat di indonesia
menjaga kekuatan yang terlalu besar
Perjalanan menapaki peradaban Islam.
Saya lanjutkan ke Desa Baruta.
Kabupaten Buton Tengah di Pulau Muna.
Waktu tempuhnya sekitar setengah jam.
Dari Bau-Bau menggunakan kapal feri.
dari kota baruta
kembali ke kota baruta
Di sini terdapat makam Sang Yawambulu.
Seorang tokoh Islam era Kesultanan Buton.

Saya bertandang ke rumah sang penjaga makam.
Yang disebut kabolosi oleh penduduk setempat.
Namanya Kudusia.
Wanita berusia 65 tahun ini adalah Kabolo.

ia dilantik menjadi kabolosi pada dua ribu empat belas

Untuk menjadi kabolosi ada syaratnya.
Janda yang telah menopause.
Dianggap suci oleh masyarakat setempat.
Uniknya, seorang kabolosi tidak boleh.
Keluar rumah hingga akhir hayatnya.
Dan seorang Kabolosi tidak boleh keluar rumah.
Ritual ataupun ke bawah untuk mandi, cuci begitu ya, MCK, kegiatan MCK. Iya. Tapi untuk lainnya tidur, makan.
Memasak hanya boleh dilakukan di dalam rumah dan di belakang saya ini adalah kamar dari seorang.
Kabolosi yang disebut ruang Kabarakati yang artinya keberkatan begitu. Karena di dalamnya ada berbagai
Warisan dari Imam Sangia Wambulu dan tugas seorang Kabolosi untuk menjaga warisan-warisan itu untuk.
Tetap utuh terlindungi ya, tidak tercuri, tidak dirusak oleh orang lain. Kenapa akhirnya Ibu mau
Menjadi seorang Kabolosi? Saya ikhlas. Ikhlas. Walaupun tidak ketemu anak cucu begitu di luar? Dia datang.
Datang ke sini. Begitupun bila ia sakit. Tidak bisa. Jadi harus Dokternya datang ke sini. dia datang di sini. Iya, dia obat saya.
Selama mengabdi sebagai penjaga makam Sang Hyang Wambulu, Kabolosi didampingi oleh dayang-dayang yang
Disebut Owaa. Jumlahnya 6 orang. Sanawe salah satunya. Keturunan dari mamaku. Mamaku juga jadi.
Tapi di rumah besar ini kita ada, kalau ada orang datang, kita datang di sini. Ada tamu tuh, tamunya.
Ini yang baca-baca doa.
Jadi kita datang, kita juga dipanggil nenek toh. Katanya ada orang datang, jadi kita datang di sini.
Kesetiaan Kabolosi dan Owaa sebagai penjaga makam membuat saya ingin mengenal lebih dekat.
Siapa sebenarnya Sangia Wambulu?
Dia anak dari Murhum yang kemudian.
menjadi penjaga meminta wilayah untuk berakhir menjadi penjaga makam menjadi penjaga meminta wilayah untuk berakhir
Di Baruta, kemudian mendirikan masjid di Baruta, menjadi imam masjid pertama. Nah, kemudian.
Menjadi palang pintu untuk orang-orang yang masuk di wilayah Kesultanan Buton. Dalam beberapa tradisi.
Berdasarkan cerita Lightfoot bahwa Ternate pernah menyerang Buton yang dibawa oleh Babullah, akan
Tetapi dihadang oleh Sang Hyang Wambulu. Cerita berbeda datang dari Hamzah, imam makam Sang Hyang Wambulu.
Dia memang sengaja untuk mengasingkan diri, bukan itu minta wilayah, bukan minta itu wilayah, bukan.
Hanya sebatas mengasingkan diri untuk bisa merenungi tentang bagaimana nih ini yang namanya.
Kehidupan. Kekuasaan itu seperti.
Raja atau kesultanan yang namanya pimpinan ya, yang bisa disanjungi oleh para umat, yang bisa.
Dimuliakan itu oleh para umat, beliau tidak mau dimuliakan dan mau disanjungi.
Pada masa Kesultanan Buton, Sang Hyang Wambulu diangkat menjadi Imam Masjid Agung Keraton.
Kesultanan Buton. Tak ada yang tahu persis kapan dan mengapa ia meninggal. Namun, berdasarkan cerita
Turun-temurun, Sangia Wambulu.
Memiliki pengetahuan Islam yang mendalam dan dikenal sakti. Karena itulah warga mengkeramatkan makamnya.
Ziarah dan mengunjungi makam karena ini memang makam tua dan memang makam yang istilahnya masyarakat di sini.
Dikeramatkan ya. Samping itu juga saya ada beberapa, ada semacam bisikan lah yang mengharuskan saya.
Datang ke sini. Ini mungkin bagian dari perjalanan saya. Tiba waktunya Kabolosi dan para OWA.
Berziarah ke makam Sang Yawambuluh. Bara api disiapkan di dapur rumah adat.
Sambil membawa bara api dan warisan Sangia Wambulu.
Kabolosi diiringi Owaa menuju makam pertama dengan berjalan kaki.
Kabolosi dan para pengikutnya ini sangat menjaga tradisi. Jadi sebelum mereka melakukan
Ziarah ke makam Sang Hyang Wambulu, mereka terlebih dahulu berziarah dan berdoa dulu di makam ini.
Ini adalah makam para kabolosi terdahulu. Jadi kabolosi yang sudah meninggal dunia, mereka akan dimakamkan.
Secara khusus di satu lokasi dan inilah makamnya. Di sini mereka melakukan ritual seperti biasa, membakar.
Kemenyan, dupa, begitu.
Usai berziarah di makam.
Kabolosi terdahulu, mereka.
Melanjutkan perjalanan menuju makam.
Tradisi ziarah ini dilakukan.
Setiap Rabu dan Jumat.
Di dalam makam Sangia Wambulu,
Ritual ziarah dipimpin oleh seorang imam.
Mereka masih menggunakan sesaji.
Berisi sirih, pinang, gambir,
Kapur, dan tembakau.
Kabolosi dan para Owaa.
Meminyaki nisan Sangia Wambulu.
Hingga memanjatkan doa.
Mereka membakar dupa di sudut makam.
Dilakukan di makam-makam yang diyakini warga.
Adalah makam para pengawal.
Dan pengikut Sangia Wambulu.
Situ.
di dalam makam makam yang diakini warga
salah satu tokoh penting
dalam sejarah peradaban islam di buton

Oleh.
Makamnya masih terjaga.
Di kawasan Benteng Keraton Kesultanan Buton.
Setelah memeluk Islam.
Murhum mengubah sistem pemerintahan kerajaan.
menjadi kesultanan pada seribu lima ratus empat puluh satu
Tidak secara sekaligus.
Dimasukkan menjadi bagian.
Dari sistem pemerintahan kesultanan.
Dan itu proses itu berjalan hingga Sultan Buton keempat.
Sultan Dayan Ihsanuddin baru semuanya rampung.
Dibuat dalam sebuah konstitusi tertulis yang berdasarkan atas pandangan.
Dan cara berpikir yang Islami.
Seiring berjalannya waktu, ajaran Islam berkembang.
Dan menjadi akar seni budaya masyarakat Buton.
Kabanti salah satunya.
Kabanti sendiri sesungguhnya sangat berkembang pada abad ke-19, tahun 1800-an.
Sesudah Muhammad Idrus Kaimuddin menjabat menjadi Sultan Buton yang ke-29.
Nah, masa itulah yang selalu saya sebut masa puncak kejayaan Islam.
Karena pada masa itu banyak naskah-naskah yang ditulis dalam berbagai macam.
Pada awal kemunculannya, Kabanti dilantunkan tanpa iringan musik.
Naskahnya mengandung ajaran Islam yang kental.
Di antaranya tasawuf, falsafah keagamaan,
Serta tuntunan hidup bagi manusia, baik dengan Tuhan maupun sesamanya.
Nah, meskipun awalnya berunsur Melayu, seluruh Kabanti ini beraksara dan juga berbahasa Wolio.
Ini dalam satu syair, satu bait biasanya setiap ujung kalimat.
Ini nadanya dinyanyikan lebih panjang, begitu ya, Bang ya.
Ini biasanya susah nggak sih belajar Kabanti ini?
Sebenarnya tidak susah, cuman bagaimana kita menguasai liriknya saja.
Jadi apa yang harus dimiliki seseorang ketika ingin belajar Kabanti?
Yang pertama itu yang kita
Pelajari itu dari bagaimana nadanya diambil.
Nada yang pertama sama nada yang di bait kedua itu biasanya beda.
Kenapa tertarik untuk mempelajari seni Kabanti?
Karena memang dari awalnya itu sudah dari kecil itu dengar-dengar dari nenek begitu.
Bagi Asri, ada rasa damai ketika melantunkan syair naskah Kabanti.
Ya, setiap kita melantunkan Kabanti itu yang paling utama itu ya mengingat diri.
Tentang perbuatan-perbuatan yang tidak benar.
Yang harus kita bisa merubah sikap dan perilaku terhadap semua orang.
Meski masih eksis, seni Kabanti kini diambang kepunahan.
Pelantunnya semakin sulit ditemukan di wilayah Buton.
Kabanti sesungguhnya naskah-naskah paling tua itu sudah hampir tidak ada.
Sekarang didapatkan dari proses salin menyalin.
Naskah asli seingat saya mungkin tinggal satu.
Sempat di digital oleh British Library.
Nah, setelah itu tidak ada lagi naskah asli.
Semuanya sudah salinan-salinan.
Nah, dari salinan-salinan inilah yang banyak dibaca oleh orang.
Perlu ada perhatian khusus dari pemerintah.
Agar kesenian tradisional ini tidak punah tergerus zaman.
Kami sangat berharap kepada masyarakat yang memiliki dokumen.
Autentik maupun salinan.
Untuk bisa melaporkannya kepada pemerintah daerah.
Agar pertama kita bisa merawatnya.
Terus kita dengan tentunya mempertimbangkan regulasi.
Mungkin kita bisa duplikasi misalnya.
Sadar akan pentingnya menjaga eksistensi Kabanti.
Seorang guru SMA di Kota Bau-Bau berinisiatif.
Mendirikan kegiatan ekstrakurikuler Kabanti bagi murid-muridnya.
Namun, kabanti yang dipelajari sudah dimodifikasi.
Dengan iringan alat musik seperti gambus, gendang, dan gitar.
Sulit nggak?
pengajaran dari pak hilal adalah dengan gagang
Sekarang banyak bervariasi.
Adalah saya memperkenalkan kreasi baru musik gambus ini.
Oke, Kabanti dengan iringan musik.
Dengan iringan musik.
Didirikan pada 2019, kegiatan ekstrakurikuler Kabanti di sekolah ini.
Beranggotakan 7 orang pada Februari 2020.
Mereka terdiri atas pelantun kabanti dan pemain musik.
Awalnya susah karena perkataan apa saat kita ucapkan kata per kata itu harus benar.
Agar tidak merubah maknanya.
Kalau dengan instrumen kita harus memperindah dengan nada-nada yang indah.
Dengan perkataannya juga itu agak sulit bagi saya di awal-awal.
Yang pertama itu dia kalau bedanya di gitar, gitar itu memiliki fret.
Kalau ini tidak, jadi dia mainnya sesuai perasaan gitu.
Pakai perasaan saja.
Syair yang dinyanyikan masih berbahasa Wolio.
Dengan tampilan lebih modern, mereka berharap seni Kabanti tetap ada dari generasi ke generasi.
Jejak peradaban Islam di wilayah Buton menarik untuk ditelusuri.
Ada makna di setiap ritual keagamaan yang dijalani.
Bukan hanya tentang bangunan kuno dengan nilai sejarahnya.
Tapi bagaimana merawat sebuah tradisi agar tetap lestari?

Tu nchi ya Mosi.
Zamani mo janji.

Ri kiama' pada.
Kaumbamu.
Penta mohukumu mina.

sehingga kita bisa melakukan peradaban yang baik